Terlihat di rak minimarket yang berada di Jalan TMP Taruna, Kota Tangerang kosong.
DKI Jakarta juga terus berupaya memastikan kebutuhan minyak goreng stoknya tersedia.
Kami terus nanti berkoordinasi, ya, dan juga terus diupayakan dilakukan operasi pasar di beberapa tempat.
Tidak hanya memastikan ketersediaannya, tapi juga harganya agar terjangkau.
Meski begitu, Riza tak menampik jika di sejumlah tempat masih terdapat kekurangan stok minyak goreng.
Untuk itu, Riza mengaku akan melakukan evaluasi terkait hal tersebut dengan berupaya melakukan operasi pasar di beberapa tempat.